Ada banyak cara untuk membantu pemerintah dalam penanganan COVID-19.
Seperti yang dilakukan sejumlah mahasiswa di Semarang, Jawa Tengah.
Yang menyerukan protokol kesehatan kepada pedagang pasar.
Aksi ini dilakukan mahasiswa menindaklanjuti seruan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Ada pemandangan berbeda di Pasar Peterongan, Semarang, Jawa Tengah, Jumat pagi.
Sejumlah mahasiswa mendatangi para pedagang yang sedang sibuk di lapaknya.
Lalu membagikan paket masker dan cairan pembersih tangan.
Mahasiswa juga menyerukan ajakan untuk taat prokes melalui pengeras suara.
Aksi ini dilakukan oleh sejumlah mahasiswa dari Universitas PGRI Semarang.
Aksi mahasiswa UPGRIS turun ke pasar ini menindaklanjuti seruan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Yang mengajak mahasiswa khususnya di Jawa Tengah untuk terlibat dalam penanganan COVID-19. Itu kita tergerak, kita sepakat dengan
Yang telah disampaikan oleh Pak Gubernur, dan kita melakukan hal tersebut supaya apa yang dicita-citakan Pak Gubernur dengan penanganan COVID sesegera mungkin.
Kita sebagai mahasiswa dapat membantu secara maksimal juga.
Mahasiswa memilih pasar tradisional sebagai lokasi karena menilai pasar sangat rentan terjadi kerumunan.
Selain itu, tidak sedikit pula pedagang yang mengenakan masker yang sudah usang.
Ya ini Mas, aku dikasih ini buat cuci tangan.
Semoga anak muda bisa bagi-bagi kok ini.
Paringono seger kewarasan, menghilangkan Covid.
19 ya. Banyak terima kasih.
Paling seger kewarasan semua seluruh Indonesia.
Dan supaya COVID-19 supaya yang cepat-cepat selesai ya.
Cairan pembersih tangan yang dibagikan ke para pedagang pasar itu.
Merupakan karya dari mahasiswa jurusan Biologi UPGRIS.
Mereka mempraktikkan salah satu mata kuliahnya sebagai wujud kepedulian sosial.
Membantu meringankan beban masyarakat di masa pandemi.
Dalam aksi untuk membantu pemerintah menangani virus corona itu,
Mahasiswa total membagikan 100 paket protokol kesehatan.
Serta 20 paket sembako kepada para pedagang pasar.